Seorang pengendara motor pada Minggu dini hari tewas setelah sepeda motor yang dikendarainya menabrak bus Transjakarta.
Yang baru keluar dari Pool Hek Kramat Jati, Jakarta Timur.
Korban tewas akibat luka yang cukup berat di bagian kepala.
Pengendara sepeda motor ini tewas seketika di kendaraannya setelah menabrak bus Transjakarta.
Yang hendak keluar dari pool bis Hek Kramat Jati.
Kecelakaan ini terjadi Minggu dini hari sekitar pukul 3.
Korban melaju dalam kecepatan tinggi dari Jalan Raya Taman Mini menuju arah Kramat Jati, Jakarta Timur.
Namun setibanya di depan pool bus Transjakarta Jalan Raya Pondok Gede, Jakarta Timur,
Satu unit bus Transjakarta melintas hingga korban tak dapat menguasai kendaraannya.
Dia kencang dari sana. Dia menghindar atau gimana? Kencang, dia mau ngerem nggak dapat. Langsung muter, sikat busway. Kelindas, kelindas sebenarnya. Enggak kelindas, nabrak. Busway keluar ditabrak sama dia.
Pas pulang, kencang juga dari sono. Pas gue keluar, dihajar sama dia.
Korban tewas dengan luka di kepala meski menggunakan helm.
Jasad korban baru dipindahkan ke Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati.
Setelah hampir 2 jam di lokasi kecelakaan.
Stefanus Wangge, Jakarta.